Ya, untuk memantau situasi lalu lintas sudah ada koresponden CNN Indonesia Budi Santosa di Tol Pasteur Bandung, Jawa Barat.
Halo Osa, bagaimana update terkini di tempat Anda berada sekarang di Bandung?
Hari ini Bandung lancar di mana-mana.
Baik di beberapa tempat yang tadi pagi selesai sholat Id maupun kemudian pada siang hari di jalan-jalan utama di Kota Bandung hampir kesemuanya lancar.
Justru yang terlihat macet arah menuju tempat wisata di utara Bandung, di Lembang, di mana antrian cukup panjang hampir 10 km.
Dan karena akses untuk menuju ke Bandung setelah melewati Sukajadi, jalurnya hanya satu untuk bisa menuju ke atas.
Dan di wilayah Bandung Utara ini memang banyak sekali tempat wisata yang menjadi tujuan warga Bandung maupun warga Jakarta yang berada di Bandung untuk menikmati liburan hari pertama Idul Fitri. Olive.
Ya, Osa, jadi yang ramai malah di tempat-tempat wisatanya di sana begitu ya.
Kemudian antisipasi apa yang dilakukan petugas untuk mengatur lalu lintas supaya tidak terjadi kemacetan yang parah di sana?
Ya, untuk beberapa jalur di pusat kota.
Memang sejak awal sudah diatur oleh banyak sekali petugas kepolisian yang diterjunkan untuk membantu kelancaran dan kenyamanan para pengguna jalan.
Sedangkan hari ini, besok dan beberapa hari berikutnya ketika libur Idul Fitri dan libur bersama masih berlaku.
Untuk mengantisipasi kemacetan menuju ke daerah-daerah wisata, sudah disiapkan sejumlah petugas untuk membantu pengaturan lalu lintas.
Jika jalur yang dilewati untuk menuju ke daerah wisata tersebut.
Hanya memiliki satu lajur saja untuk masing-masing arah.
Maka akan dilakukan pengaturan atau pemindahan ke jalur alternatif.
Agar tidak berpas-pasan antara kendaraan yang akan menuju ke tempat wisata maupun yang keluar dari tempat wisata.
Karena mengingat jalan-jalan yang menuju keluar kota di mana tempat wisata tersebut berada.
Memang jalurnya cukup sempit.
Sedangkan untuk di tengah kota sudah dilakukan pengaturan.
Beberapa di antaranya kemudian dibuat satu jalur.
Dibuat satu arah.
Supaya perputaran kendaraan tidak membuat ketersendatan atau antrian kendaraan.
Ya, Osa, apakah nanti peningkatan jumlah wisatawan ini akan terus terjadi sampai besok?
Mengingat besok juga masih tanggal merah begitu?
Ya, belum bisa diprediksikan.
Tapi biasanya setiap hari libur tiba.
Apalagi ditambah dengan libur bersama di saat Idul Fitri seperti ini.
Memang banyak sekali wisatawan baik di sekitar Bandung maupun Jakarta yang datang ke Bandung untuk menikmati suasana di Kota Kembang.
Beberapa hotel yang terpantau hari ini saya dapat informasinya bahwa tingkat huniannya juga cukup tinggi.
Artinya banyak warga Jakarta atau kota-kota lainnya di sekitar Bandung.
Sekarang ini tengah menikmati suasana liburan di Kota Bandung.
Bisa jadi dan sangat mungkin terjadi jalur-jalur wisata baik yang ke arah Lembang maupun ke arah Ciwidey di selatan Bandung.
Esok hari akan kembali dipenuhi oleh para wisatawan yang ingin menikmati hari libur mereka.
Baik, Budi Santosa, koresponden CNN Indonesia, terima kasih laporannya.